Pelataran Kampung Korea merupakan salah satu tempat yang berada di kawasan Kiara Artha Park, Bandung.
Diresmikan sejak Agustus 2019, pelataran Kampung Korea sempat tutup pada Maret 2020 akibat pandemi.
Dan baru buka kembali pada November 2020.
Saat akan memasuki kawasan Kampung Korea, dari bagian depan kita sudah disuguhkan pemandangan bangunan bercirikan Korea Selatan tempo dulu.
Nah, supaya semakin seru, ada baiknya jika kita foto-foto di kampung Korea dengan menggunakan baju tradisional Korea Selatan, yakni hanbok.
Dengan harga Rp100.000 untuk baju dewasa, serta Rp75.000 untuk baju anak, kita sudah bisa dapat foto gratis yang diambil oleh fotografer profesional.
Wah, jalan-jalan di sini sambil foto-foto, saya merasa seperti berada di era kekaisaran Joseon di Korea Selatan.
Yuk ikut saya kita pilih.
Pilih makanan yang bisa kita makan di area Kampung Korea ini.
Pilihan makanan di kampung Korea pun cukup beragam.
Namun, ada juga coffee shop, kedai Thai tea, kedai makanan Jepang, dan berbagai pilihan makanan lainnya.
Total terdapat kurang lebih 40 tenan makanan yang seluruhnya adalah UMKM dari Kota Bandung.
Keren banget sih ya.
Apalagi ada kampung Korea.
Jadi saya baru pertama lihat sih seniat ini gitu.
Makanan-makanannya cukup menarik gitu.
Menarik, enak kayaknya.
Udah kayak Itaewon Class yang di drama-drama.
Kalau dari segi makanan mah udah cukup mewakili ya.
Tapi kalau misalkan dari desain masih bisa buat ditambah.
Ada spot-spot yang baru lagi gitu.
Biar ntar datang ke sini lagi.
Beda lagi Gitu.
Suasana baru lagi.
Saya pun memilih tteokbokki atau kue beras khas Korea Selatan ditambah segelas Thai tea yang cocok untuk mengusir haus setelah lelah jalan-jalan.
Dan kalau Anda mau mencoba tteokbokki juga makanan-makanan khas Korea lainnya, atau mau ngabuburit sampai berbuka puasa, bisa banget datang ke Kampung Korea yang akan buka dari jam 11 sampai jam 9 malam.
Angga Putra, Rusman Rusmana.
bandung jawa barat
Bandung, Jawa Barat.